Yuk, merapat sobat. Ada info penting nih.
QRIS sudah mencapai target 15 juta pengguna baru.
Gubernur Bank Indonesia, mau kasih tips dan ucapan apa ya?
Para pejuang QRIS, Bapak dan kita semuanya tuh bangga, bangga, bangga, bangga, bangga.
Dan terima kasih kalian betul-betul pejuang QRIS yang betul-betul membanggakan.
Selamat ya, apresiasi, bangga, kudo, terima kasih ya.
Yuk kita terus berjuang memperbanyak, memperluas penggunaan dan akseptasi QRIS.
Tapi bagaimana ini membuat suatu happiness para pengguna QRIS.
Tipsnya apa? Ini langsung dari Bapak loh.
Nomor 1, hiji ya, setunggal.
Number one, mari kita
Terus pahami yang keris ini.
Sekarang kan ada kris TTS.
Bukan teka-teki silang lho.
Adalah tarik, transfer, dan setor.
Nomor dua adalah lakukan ini dengan sepenuh hati.
Coba bayangin, yang kalian bantu itu siapa?
Para pedagang retail, UMKM, para wanita, milenial.
Ia lakukan dengan penuh hati.
Nomor tiga harus kerjasama.
Sampun nggih. Matur nuwun. Assalamualaikum, selamat berjuang.
Insya Allah bangsa kita lebih maju.